Lagi, suap pejabat pajak kembali terungkap.
Ini bukan kali pertama institusi Direktorat Jenderal Pajak.
Dipermalukan oleh ulah pejabat internal.
Tumpukan aset dan rekening gendut pegawai pajak.
Menjadi presiden buruk, mengoyak kepercayaan rakyat.
Apalagi yang taat pajak.
Senantiasa berulang. Lantas apa langkah Kementerian Keuangan?
Memutus suap oleh tadi yang disebut oleh Ibu Sri Mulyani.
Ketamakan tak terbatas tersebut.
Orang tamak, embat pajak, kami ulas lebih lengkap untuk Anda.
Memang kita sangat kecewa karena lagi-lagi terulang ya.
Dan yang mirisnya itu adalah punya posisi gitu.
Orang yang punya jabatan di institusi tersebut.
Kita akan bahas.
Ternyata Ibu Sri Mulyani sudah gerak cepat.
Dia menyiapkan 5 langkah reformasi.
Kita bahas secara singkat saja.
Ada 5 langkah reformasi yang akan dilakukan oleh Sri Mulyani.
Untuk membersihkan institusinya yang sudah ditinggalkannya.
Ketika dia menjabat di World Bank.
Yang pertama adalah dia akan melakukan reformasi sumber daya manusia.
Menurut Sri Mulyani,
Dia tidak hanya butuh orang yang pintar secara intelijensia.
Tapi dia butuh orang yang punya integritas.
Integritas ini penting.
Karena ini berkaitan tadi seperti kata Ibu Sri Mulyani.
Ini uang rakyat.
Mengelola uang rakyat dengan jumlah yang begitu fantastis.
Memang seperti godaan yang harus bisa ditahan oleh manusia.
Makanya dibutuhkan sebuah integritas.
Lebih jauh lagi.
Ketika nanti dia akan mengurusi uang-uang, apalagi uang wajib pajak dalam jumlah besar ya.
Kalau kayak pegawai ataupun karyawan kan itu sudah kolektif lah ya dari perusahaan.
Tapi orang-orang berduit loh.
Konglomerat itu kan gede-gede banget kalau dia punya perusahaan.
Nah, itu yang dibutuhkan integritas.
Jadi misalnya gini loh.
Kalau dan skemanya hampir sama.
Jadi misalnya gini.
Dia itu wajib membayar pajak ke negara misalnya 5 triliun misalnya.
Tapi dia akan kong kali kong tuh.
Dengan pegawai pajak.
Daripada saya bayar 5 triliun.
Itu bisa datang dari mana saja.
Dari pihak wajib pajaknya dulu.
Atau dari pihak si pegawai pajak.
Daripada bayar 5 triliun.
Kasih aja nih saya.
Kita bagi-bagi 1 triliun aja deh.
Tapi saya akan coba buat.
Jadi disebutkan ada sebuah rekayasa angka.
Atau gimana ceritanya lah ya.
Yang mereka yang lebih paham itu.
Hanya sekitar 2 triliun gitu.
Jadi gimana? Gimana marginnya?
Marginnya yang 2 triliun ini loh.
Kan kewajibannya 5 triliun.
Dia setor dalam tanda petik.
Dia suap pegawainya itu dengan 1 triliun.
Sehingga kewajiban dia hanya 2 triliun.
Jadi gitu-gitu angkanya.
Jadi kalau yang namanya apalagi yang punya kewajiban pajak besar.
Itu pasti bisnis ya.
Bisnis itu kan udahlah.
Pasti gain aja yang dipikirin tuh pasti.
Memaksimalkan keuntungan gitu.
Kalau dia bisa untung.
Dia bisa melakukan bisnis yang lebih besar.
Nggak apa-apa deh.
Saya bayar 1 triliun.
Buat agar saya cuma bayar 2 triliun.
Padahal kewajibannya 5 triliun.
Ini harusnya masuk ke negara.
Ke kas negara.
Tapi karena tadi ada kolusi.
Kemudian kerjasama tadi.
Sehingga dia bisa hemat 2 triliun.
Buat wajib pajak itu main banget.
Jadi kira-kira seperti itu.
Maka dibutuhkan integritas.
Menurut Sri Mulyani yang akan dites mungkin.
Ketika nanti akan masuk ke direktorat pajak.
Lalu sistem informasi dan basis data.
Ini juga menyasar.
Meminimalisasi interaksi.
Jadi meminimalisasi interaksi.
Antara pegawai pajak.
Dan juga wajib pajak.
Jadi dibuat kayak ini aja loh.
Kalau kita mau bayar pajak tuh.
Kalau bisa memang dimaksimalin.
Udah pakai sistem teknologi informasi.
Mau kecil, sedang, besar.
Kalau misalnya interaksinya diminimalisasikan.
Pasti akan sulit untuk ketemu orangnya.
Sulit untuk menawarkan dalam tanda petik.
Jasa pengurangan pajak.
Atau juga untuk menawarkan.
Karena interaksinya sudah dipangkas.
Dengan sistem informasi.
Yang akan disiapkan.
Saya menanti seperti apa sistem informasi.
Yang akan disiapkan oleh Sri Mulyani.
lalu selanjutnya yang ketiga adalah
Pembenahan proyek Ditjen Pajak.
Jadi proyek-proyek Ditjen Pajak.
Nanti akan lebih ditelusuri lebih spesifik.
Oleh Ibu Sri Mulyani.
Selanjutnya adalah perbaikan struktur kelembagaan.
Jadi dari KKP.
Nanti itu akan dilihat lagi.
Ataupun siapa pejabat-pejabat.
Nanti mungkin Sri Mulyani akan lihat spesifik.
Kemudian dia pasti akan melakukan investigasi.
Karena mereka punya inspektorat jenderal kan.
Mereka punya irjen.
Dan itu akan jalan.
Untuk menyisir mana pihak-pihak yang dicurigai.
Atau sudah mulai nakal.
Sehingga tidak mempermalukan lagi.
Institusi yang dia pimpin.
Lalu perbaikan regulasi dan perpajakan.
Ini akan berkaitan nanti dengan undang-undang.
Dan kita akan lihat lebih spesifik.
Undang-undangnya nanti akan seperti apa.
Yang diperbaiki oleh Ibu Sri Mulyani.
Ini memang miris.
Suka tidak suka.
Untuk tiap tahun penerimaan pajak.
Tahun ini bahkan.
Diproyeksi akan lebih besar.
Karena dari target 1.355,2 triliun rupiah.
Hingga data per Oktober.
Itu dari year to date ya.
Jadi Januari hingga Oktober.
Kita hanya punya sekitar 2 bulanan.
Untuk kemudian terrealisasi target.
Pasti shortfallnya besar.
Ya bukan tidak mungkin.
Mengurangi jumlah pajak yang harus dibayar ke negara.
Karena mereka dibayar untuk melakukan dalam tanda petik jasa tersebut.
Sehingga mengurangi ini loh.
Dan memang kontraproduktif juga sebenarnya.
Apa yang dilakukan oleh yang tertangkap tangan oleh KPK tersebut?
Karena kan sebenarnya ada tax amnesty ya.
Apakah tidak cukup gitu yang ditawarkan?
Tapi ternyata mungkin lebih.
Kalau secara hitung-hitungan angka mungkin lebih menarik.
Mendapatkan pengurangan ataupun skema skema suap.
Oleh Ditjen Pajak ataupun pegawai pajak tersebut.
Jadi kita lihat angka ini bisa terpengaruh.
Oleh orang yang melakukan suap.
Ataupun juga mengurangi jumlah yang harus dimasukkan ke negara.
Shortfall kita begitu besar.
Dan pemerintah harus putar otak lagi.
Bagaimana caranya untuk bisa merealisasikan target ini?
Karena kalau penerimaan kurang.
Maka akan sangat berpengaruh nantinya.
Penerimaan pajak itu terhadap APBN.
Defisit anggaran akan semakin besar.
Jadi ketika ini goyang, ini guncang.
Ketika itu terjadi, pemerintah bingung.
Apa jual surat utang lagi?
Terbitkan surat utang lagi.
itu adalah hal yang harus dilakukan
Instrumen-instrumen yang dilakukan oleh pemerintah.
Tapi ini muaranya kecil ya.
Apa ngaruhnya sih ke sini?
Kalau itu dilakukan oleh satu yang ketahuan.
Yang nggak ketahuan kan kita belum tahu.
Itu akan banyak.
Itu akan sangat berpengaruh secara signifikan.
Dan praktek ini memang harus diberantas.
Nggak boleh nggak.
Karena ada sebuah trust masyarakat yang terusik di sini.
Jadi harusnya mereka itu kan mengelola uang rakyat ya.
Seperti yang dikatakan oleh Bu Sri Mulyani.
Itu bukan uang mereka.
Itu uang rakyat.
Kita pengen uang pajak itu berfaedah.
Bangun infrastruktur di daerah.
Kan itu tujuannya untuk memeratakan ekonomi.
Tapi kalau misalnya nggak dapat tercapai.
Ya nggak bangun-bangun kita kalau kayak gitu.
Ini saya akan mengingatkan Anda bahwa kasus suap pajak bukan pertama kali kali ini saja.
Saya ingat pada tahun misalnya kita mulai dari tahun 2010.
Anda lihat Bahashim Ashifi.
Ini merupakan salah satu juga pegawai pajak.
Dia merupakan PNS.
Kepala Kantor Pemeriksaan dan Penyidikan Pajak Jakarta.
Jadi kepala penyidikan pajak Jakarta.
Dan bahwa kurun waktu 2004 hingga 2010.
Jaksa mensinyalir lalu lintas uang di rekening Bahasyim yang hanya seorang PNS.
Itu mencapai 932 miliar rupiah.
Termasuk juga rumah yang ada di Menteng gitu ya.
PNS doang bisa punya rumah di Menteng, Bo.
Miliar satu rumah.
Kemudian dia terindikasi memeras konglomerat.
Anda mungkin masih ingat Kartini Mulyadi sebesar 1 miliar rupiah.
Jadi hal tersebutlah yang menarik untuk dibahas.
Bagaimana? Gini, logika sangat sederhana ya.
PNS itu kan ada gaji yang sudah ditentukan oleh negara.
Kalaupun tunjangan, kemudian ada uang dinas dan sebagainya.
Apakah mungkin dia bisa punya uang pada tahun 2004 hingga tahun 2010 tersebut hampir 1 triliun?
kalau kita tambah tambahin juga nggak mungkin
Karena dia ada biaya operasional dan lain-lain.
Tapi itu terjadi, diselidiki.
Dan ternyata memang benar.
Ada praktek pencucian uang yang dilakukan dari jasa jasa yang dia lakukan.
lalu kita lihat ke juni dua ribu sembilan belas
Ini adalah suap restitusi pajak ya.
Nilai 280 juta rupiah.
Jadi ya hampir sama skemanya gitu ya.
Untuk mendapatkan keuntungan pribadi dari kepentingan pajak seseorang.
Masih tahun 2012 ini yang paling hot ya.
Kalau saya ingat Gayus, saya ingat ketika dia ketahuan nonton tenis.
Nonton sebuah kompetisi, saya ingat.
Berkacamata hitam kemudian ditangkap lagi.
Padahal dia harusnya ada dalam penjara ya.
Saya emang suka ingatnya tuh yang nyentrik-nyentrik gitu kan.
Menurut saya kalau yang nyentrik itu cepet gitu.
Dan lama tahannya di kepala saya.
Baik, kita lihat ini adalah Gayus Tambunan.
Kita lihat ini ada pencucian uang.
Nilainya nggak tanggung-tanggung.
Dan Anda tahu bahwa Gayus ini nggak punya jabatan sama sekali loh.
Dan tidak hanya itu.
Saya ingat banget pada saat Gayus itu.
Tidak hanya kasus ini saja yang dibongkar.
Tapi juga ada nama-nama konglomerat yang disebut.
Kemudian perusahaan-perusahaan migas asing.
Yang juga ada di dia loh.
Kalau ngurus-ngurus pajak gitu ya.
Anda kebayang Anda ngurus perusahaan migas asing gitu.
Duitnya tuh nggak ada serinya.
baik saya ke dua ribu tiga belas
Suap pajak pribadi 120 juta rupiah.
Gratifikasi uang berupa 3,4 miliar rupiah.
Dan yang terakhir adalah.
Yang tertangkap tangan hari ini.
Tapi saya rasa kita harus beri kesempatan.
Untuk Kementerian Keuangan.
Membuktikan bahwa mereka adalah pegawai yang dibayar oleh rakyat.
Dan pasti bekerja untuk rakyat.